Putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, resmi jadi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Menggantikan posisi Giring Ganesha yang kini jadi anggota Dewan Pembina PSI.
Kaesang maju ke atas panggung dengan menggunakan baju kotak-kotak khas Joko Widodo saat Pilgub DKI Jakarta.
Sebelumnya, surat keputusan soal pergantian ketua umum ini disampaikan langsung oleh Wakil Ketua Dewan Pembina Grace Natali di acara Kopdarnas PSI.
Selain Kaesang, ada nama Isyana Bagus Oka yang tadinya PLT Sekjen, kini diangkat menjadi anggota Dewan Pembina.
Giring Ganesha yang duduk di posisi ketua umum kini jadi anggota Dewan Pembina.
Memutuskan menetapkan satu, pengangkatan Saudara Kaesang Pangarep sebagai Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Solidaritas Indonesia.
Dua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkannya dan dapat ditinjau ulang sesuai dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Pemungutan.
Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka yang juga kakak Kaesang Pangarep enggan berkomentar soal adiknya yang masuk Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Gibran meminta agar awak.
Media tanya langsung ke Kaesang maupun PSI, yang enggan memberikan komentar.
Sebelumnya, Gibran tidak yakin kalau adiknya itu akan bergabung ke PSI.
Setelah tayangan video Mawar yang mirip Kaesang, mantap memilih PSI untuk kendaraan politiknya.